Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam sejahtera untuk kita semua.
Para pemimpin lembaga-lembaga negara.
Lembaga pemerintahan dan lembaga pendidikan.
Dan para sahabat yang banyak sekali saya kenal secara pribadi.
Ibu Dewi Fortuna Anwar selaku moderator.
Hadirin yang saya muliakan.
Hari ini kita dapat kembali bertatap muka.
Bersama-sama untuk meneguhkan sikap, tekad, dan upaya kita.
Untuk menjaga keindonesiaan kita.
Dan lebih dari itu.
Untuk memajukan negara yang sama-sama kita cintai di abad 21 ini.
Semoga kebersamaan kita mendapatkan ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Saya yakin Ibu Megawati Soekarno Putri.
Dan Bapak Baharudin Yusuf Habibie.
Telah menyampaikan pandangan dan pikiran beliau.
Saya yakin pula menyinggung soal-soal kebangsaan.
Keindonesiaan dan keberagaman.
Oleh karena itu,
Ibu Dewi Fortuna Anwar, di samping tentu saya juga akan menyampaikan pandangan saya.
Menyangkut isu yang sangat fundamental ini.
Keindonesiaan, kebangsaan, kebinekaan.
Tetapi saya juga ingin mengajak hadirin sekalian.
Bagaimana kita melihat ke depan.
Masa depan Indonesia.
sepuluh dua puluh tiga puluh tahun mendatang
Dan sebelum saya memulai,
Pandangan yang ingin saya kedepankan ini.
Saya mengucapkan selamat kepada LIPI.
Tahun ini genap berusia 50 tahun.
Semoga LIPI makin berjaya.
Untuk bangsa dan negaranya.
Terima kasih pula mengajak saya.
Untuk hadir dan berpartisipasi dalam.
Acara yang penting ini.
Acara yang menurut saya.
Very timely kalau saya lihat topiknya.
Juga edukatif dan mengajak kita semua.
Menjadi bagian dari Indonesia kita.
Saya berikan apresiasi yang tinggi kepada LIPI atas.
Prakarsanya di hari-hari.
Menjelang peringatan kemerdekaan di negeri ini.
Saya diminta untuk menyampaikan.
Permasalahan yang mengait keindonesiaan.
Kebangsaan, tetapi sekaligus juga.
Bagaimana Indonesia ke depan ini?
Oleh karena itu ingin saya mulai dari.
Ajakan saya sebenarnya.
Marilah para sahabat.
Menghadapi segala macam tantangan di negeri ini.
Kita tetap bersikap dan berpikir optimistik.
Marilah kita menjadi bangsa yang optimistik.
Dan jangan yang pesimistik.
Insya Allah Indonesia yang kita cintai ini.
Di abad 21 ini akan maju.
Mari kita bangun betul.
Semangat Indonesia bisa, can do spirit.
Kalau negara lain bisa maju, insya Allah.
Dengan kerja keras, dengan kebersamaan kita.
Indonesia juga bisa.
Tetapi kita juga tahu bahwa.
Masa depan yang kita idam-idamkan itu.
Maju dan sukses itu tidak akan.
Datang dengan sendirinya, tidak akan datang dari langit.
Dan kita perjuangkan bersama.
Peter Drucker yang sudah kita kenal.
Mengatakan ya, kalau kita mengintip masa depan.
Kita melihat masa depan.
Mari kita bangun bersama-sama.
Sampai benar-benar negara kita menjadi negara maju.
Di abad sekarang ini.
So, the bottom line dari apa yang saya sampaikan sekarang ini.
Ini ajakan pembuka saya sekali lagi.
Jangan menjadi manusia dan bangsa yang pesimistis.
Yang cengeng, mudah menyerah, selalu mengeluh.
Dan suka menyalahkan pihak lain.
Kalau karakter negatif itu kita miliki.
Kita tidak akan menjadi siapa-siapa.
Dan Indonesia tidak akan ke mana-mana.
Tentu bukan itu.
Indonesia yang kita mimpikan secara bersama.
Berkaitan dengan peringatan kemerdekaan Indonesia.
Tahun Indonesia Merdeka.
Saya yakin di negeri ini banyak yang melakukan refleksi.
Kontemplasi, dan sekaligus memikirkan masa depan.
Proyeksi ke masa depan.
Di sini banyak sejarawan.
Ada Pak Taufik Abdullah, ada Pak Anwar Gonggong, dan lain-lain.
Saya harus menyampaikan pandangan saya.
Bagaimana kita membaca sejarah.
Seringkali ketika kita melakukan refleksi kemerdekaan.
Melihat bagaimana kondisi Indonesia dulu sebelum merdeka.
Ketika para founding fathers berembuk, berdebat.
Merancang bangun Indonesia.
Yang dicita-citakan dan Indonesia belum ada.
Antara bulan Mei sampai bulan Agustus.
Kemudian kondisi sekarang ini.
Seolah-olah di antara 45 dengan 2000.
Tidak terjadi apa-apa.
Menurut saya pandangan seperti itu.
Kurang utuh, kurang lengkap.
Sebaiknya cara kita membaca sejarah adalah.
Apa sih yang ada dalam mimpi?
Idealisme para pendiri Republik dulu.
Sepanjang Indonesia merdeka dengan timeline.
Dengan tonggak-tonggak sejarah yang terjadi.
Dari periode ke periode.
Hingga kondisi saat ini.
Dan bahkan kita melihat ke depan.
Kalau kita membaca sejarah dalam.
Dalam perspektif atau bentangan seperti itu.
Maka kita akan mengerti dan paham.
Tentang pasang surut dan dinamika.
Perjalanan republik ini.
Ternyata dalam 72 tahun.
Banyak sekali penyesuaian.
Banyak sekali perubahan.
Berbeda dengan yang diimpikan oleh.
Para pendiri republik.
Apakah berkaitan dengan konstitusi?
Politik dan demokrasi, sistem pemerintahan.
Dan sekali lagi.
Kita juga akan tahu.
Ada tiga penggal sejarah.
Yang menentukan di negeri ini.
Yang banyak sekali kita bisa memetik pelajarannya.
Pertama, era pemerintahan Presiden Soekarno.
Dengan segala dinamikanya.
Yang kedua, era pemerintahan Presiden Soeharto.
Dan yang
Sekarang ini bukan terakhir.
Kita tidak tahu apakah ada reformasi.
Jilid kedua, jilid ketiga, dan sebagainya.
Ingat sejarah itu.
Hakikatnya sebuah evolusi besar.
Revolusi itu sendiri sebetulnya koreksi.
Mari sekali lagi kita lihat sejarah kita.
Sejak 1945 hingga tahun 2017 seperti itu.
Masuklah saya sekarang pada dua tiga isu.
Ibu Dewi Fortuna Anwar.
Bagaimana Indonesia ke depan?
Kita setuju bahwa Indonesia harus menjadi.
Maju dan sukses.
Itu juga cita-cita para pendiri Republik.
Kalau kita baca pembukaan Undang-Undang Dasar.
Merdeka, bersatu, berdaulat, adil, dan makmur.
Pertanyaannya, yakinkah kita sampai di situ?
Saya punya keyakinan kita bisa pada saatnya.
Masih banyak peluang yang terbuka di depan kita.
Untuk tumbuh menjadi negara yang matang.
Dan betul-betul berhasil.
Nomor dua, kita selalu bisa keluar dari krisis.
Dari satu krisis ke krisis yang lain.
Yang ketiga, potensi and resources kita besar.
Lantas kita sekarang ini.
Tanpa kita sadari barangkali.
Kita juga terus bertransformasi.
Negara tidak akan survive dan sukses.
Kalau tidak melakukan transformasi.
Demikian juga manusia.
Dan jangan lupa.
Sejak Bung Karno, Pak Harto, Pak Habibie,
Gus Dur, Ibu Megawati, saya Pak Jokowi.
Dan ke depan pasti adalah.
Success story yang ada.
Di era 10 tahun ketika saya memimpin pemerintahan.
Alhamdulillah kita punya income per kapita.
Dari 1.100 dolar per tahun menjadi 3.700 dolar.
Kalau ini dijaga.
Ingat merdeka 60 tahun.
Tahun kita bersama, not me, but us.
Bisa menaikkan. Pak Jokowi harapan kita.
Dan pengganti-pengganti beliau suatu saat menjaga.
Sehingga not only kita bisa keluar dari middle income trap.
Tetapi kita akan terus melaju.
Menjadi negara yang akhirnya.
Developed country di insya Allah akhir abad 21 ini.
Nah, sekarang kita bicara apa tugas kita.
Apa pekerjaan rumah kita?
Banyak PR dan tugas kita.
Yang harus kita lakukan dari sekarang menuju Indonesia 2045.
Satu abad kita merdeka.
Dan Indonesia sepanjang abad 21 ini.
Saya hanya ingin mengangkat tiga agenda saja.
Dari so many tasks.
Boleh juga challenges yang akan kita hadapi.
Pertama, soal ekonomi dan kesejahteraan.
Ingat amanah konstitusi.
Amanah Pendiri Republik Indonesia someday.
Harus menjadi negara yang adil dan makmur.
Adil, dan berkelanjutan.
Saya ajukan istilah.
Artinya apa? Ekonomi tumbuh tinggi.
Inklusif, semua merasakan, bukan hanya golongan the haves.
Kemudian ya jangan itu dicapai dengan merusak lingkungan.
Dan menguras sumber-sumber kehidupan.
Itulah esensi dari sustainable development yang.
Sekarang dianut oleh bangsa-bangsa sedunia.
Itulah esensi dari MDGs dan sekarang SDGs.
Dan kalau kita bicara green economy,
So, agenda pertama, ekonomi dan kesejahteraan.
Agenda kedua, demokrasi. Begini.
agenda kedua demokrasi begini
Kita sebetulnya kalau melihat perjalanan waktu.
Terutama yang disebut Orde Lama dan Orde Baru.
Dari kedua penggal waktu periode pemerintahan.
Atau periode kita dulu.
Ruang rakyat untuk berekspresi dan berpartisipasi tidak cukup.
Oleh karena itu,
amanah reformasi seribu sembilan ratus sembilan puluh delapan
Mari kita bikin yang cukup.
Demokrasi tentunya ya harus kuat, stabil, dan berkualitas. Ya.
Demokrasi kita belum sempurna, kita tahu.
Dan memang tidak mudah, tidak seperti membalik telapak tangan.
Membuat sebuah demokrasi.
Sebuah bangsa itu betul-betul mapan, kuat, stabil, dan berkualitas.
Dan satu hal.
Bukan demokrasi yang di sana sini penuh dengan anarkisme.
Tetapi cara menjaga ketertiban demokrasi.
Ada jalannya, yaitu the rule of law.
Itu yang paling tepat.
Jangan kita tergoda untuk melakukan cara-cara yang represif.
Sejarah juga lah yang memberikan pelajaran kepada kita.
Saya yakin Bapak Ibu, para sahabat,
Saatnya akan tiba Indonesia punya demokrasi seperti itu.
Agenda ketiga adalah civilization.
Peradaban bangsa yang berkarakter, yang maju dan yang unggul.
Kalau kita punya someday,
Peradaban seperti itu, civilization seperti itu.
Tidak perlu cemas kalau sekali-kali ada shock, ada krisis.
Ada goncangan baik karena faktor eksternal maupun faktor internal.
Kita akan survive dan akan terus maju ke depan.
Nah, kalau kita menyimak megatrends ya di abad 21 ini,
Termasuk revolusi teknologi yang luar biasa.
Saya kira LIPI sangat mengerti ini.
Bangsa Indonesia menurut pandangan saya.
Ke depan ini harus makin adaptif dan inovatif.
Kalau tidak, kita akan tersisih.
Kita akan kalah dalam era globalisasi yang syarat dengan kompetisi ini.
Meskipun juga ada koperasi.
Meminjam istilah Alvin Toffler dulu, tahun 70-an sangat terkenal.
Jangan sampai kita dihinggapi penyakit jiwa yang disebut dengan future shock.
Selama 10 tahun saya berinteraksi dengan para pemimpin dunia di berbagai forum.
Mulai dari ASEAN, APEC, G20, PBB.
Saya punya kesimpulan.
Indonesia tidak perlu cemas sekali lagi kalau kita semua ini betul-betul menjadi bangsa yang inovatif.
Bangsa yang adaptif.
Tiga itulah yang menurut saya di antara sekian banyak agenda yang patut kita lakukan.
Menutup presentasi singkat saya ini.
Soal isu kebangsaan, Ibu Dewi, persatuan dan kebinekaan.
Pandangan saya begini, sederhana sekali.
Karena tidak ada resep ajaib.
Tidak ada shortcut untuk merawat kebinekaan, kebangsaan, dan keindonesiaan ini.
Ya, mari kita semua merawat kebangsaan kita.
Persatuan kita, kebinekaan kita dengan penuh kesadaran.
Dengan serius dan tanggung jawab.
Tapi begini, janganlah kita terlalu cemas.
Seolah-olah kok hanya Indonesia yang seperti ini.
Lihatlah tetangga-tetangga kita ada masalah-masalah itu.
Di Singapura sendiri, di Malaysia, di Myanmar, di Australia, di Filipina ada.
Ada kejadian yang merubah harmoni dan juga kebersamaan sebagai bangsa.
So, jangan terlalu cemas.
Tetapi memang kita harus sangat serius.
Dan not to be taken for granted akan aman-aman, akan baik-baik.
Akan rukun selalu bangsa kita.
Kita harus melakukan segalanya.
Dan memang merawat harmony and diversity.
Itu tugas sepanjang masa siapa pun yang menjadi presiden, gubernur, menteri, gubernur, bupati, wali kota, semua.
Tokoh masyarakat, tokoh agama, tokoh adat, semua bertanggung jawab untuk merawat sekali lagi keberagaman.
Kalau keberagaman, tapi lebih nasional lagi adalah kebangsaan dan keindonesiaan.
Kita sudah punya Pancasila.
Punya bangun negara kesatuan.
NKRI.
Punya Undang-Undang Dasar.
1945, pahami pembukaannya.
Dan punya Bhinneka Tunggal Ika.
Tinggallah bagaimana secara cerdas dan arif.
Kita mendayagunakan, menggunakan semuanya itu.
Bukan hanya pemersatu dan pemikat.
Itu baru separuh fungsi dari yang kita miliki.
Tapi yang lebih penting bagaimana Pancasila kita, ya, kebinekaan kita.
NKRI kita, Undang-Undang Dasar kita, konstitusi bisa membuat Indonesia maju.
Tertinggal oleh bangsa-bangsa yang lain.
Nah, pesan atau harapan saya yang menangani urusan kebinekaan 5 tahun jadi menteri.
Dulu Menko Polkam 10 tahun menjadi presiden, memang khususnya merawat harmoni.
Antar agama, antar etnis, antar suku, dan antar daerah. Tidak cukup hanya dengan toleransi.
Meskipun tolerance is very important. Tidak cukup dengan tenggang rasa.
Tetapi yang kita perlukan sekarang respect, penghormatan kepada siapa pun yang berbeda.
Berbeda agama, berbeda etnis, berbeda suku, berbeda apalagi daerahan. Not only tolerance.
Respect lebih tinggi, hormati. Itu yang paling tinggi.
Itu harus menjadi values kita, menjadi identitas bangsa kita.
Oleh karena itu, saya dukung penuh prakarsa dari negara, kepala negara, pemerintah sekarang.
Ini untuk memperkokoh keindonesiaan kita. Dengan harapan ajaklah kami semua, libatkan.
Rakyat. Karena tidak ada yang tidak mencintai rakyatnya, bangsanya dan negaranya.
Jadi bukan hanya tugas beliau-beliau, tugas kita semua.
Saya kira itu akan jadi jalan yang paling baik.
Closingnya Ibu, teman-teman, Tuhan dan sejarah telah dan masih memberikan waktu dan
Peluang kepada bangsa Indonesia.
Kita punya modal.
Kita punya potensi.
Jadi, apakah Indonesia akan sukses atau gagal, kalah atau menang, whether will be the winner.
Atau the loser di abad 21 ini ya it depends on us all, kita sendiri.
Dan yang diperlukan barangkali, among others, semangat, optimisme, keberanian untuk mengubah.
Diperlukan juga visi jauh ke depan, leadership at all levels, persatuan dan kebersamaan.
Serta kontribusi kita semua.
Jangan ada free riders di negara ini.
Semua harus berkeringat, semua harus gotong royong untuk mencapai tujuan yang besar dan
Saya kira begitu, Ibu.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.